Terima kasih Bu Puan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua.
Terima kasih rekan-rekan media.
Masih setia untuk menunggu lama di halaman Rumah Perjuangan ini.
Alhamdulillah tadi kami bersama dengan PDIP.
Langsung dengan Ibu Puan Maharani.
Selaku Wakil Ketua Umum.
Banyak mendiskusikan hal yang produktif.
Di antaranya garis besarnya adalah.
Hal ini adalah menindaklanjuti dari kerjasama politik.
Antara PDI Perjuangan dengan Partai Persatuan Bangunan.
Yang telah kita sepakati pada bulan yang lalu.
Jadi ini adalah genap satu bulan.
Nah, poin yang kita sepakati tadi.
Yang pertama adalah kita sepakat.
Antara PDI Perjuangan dengan Partai Persatuan Bangunan.
Untuk mensukseskan pemilu tahun 2024.
Adalah menjadi bagian dari tindak lanjut.
Kesinambungan pembangunan nasional.
Untuk kepentingan bangsa dan negara.
Yang pada akhirnya dapat dinikmati oleh rakyat Indonesia.
Jadi tidak semata-mata untuk kepentingan PDI Perjuangan.
Dan Partai Persatuan Bangunan.
Tetapi ini semua adalah untuk kepentingan.
Kelangsungan bangsa dan negara.
Dan untuk rakyat Indonesia.
Karena itu PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Bangunan.
Yang pertama adalah kita akan menguatkan kolaborasi.
Kerjasama politik dalam rangka mensukseskan.
Memenangkan Pak Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Nanti di pemilu yang akan datang.
Namun kita menyadari bahwa di dalam pemilu ini.
Setiap 5 tahun sekali.
Kami akan melahirkan sebuah kompetisi yang sehat.
Dan senantiasa akan terus menjaga kerukunan umat kita.
Kerukunan dalam rakyat kita.
Dalam menikmati pesta.
Demokrasi ini.
Jadi pesta demokrasi ini kita antarkan oleh partai politik.
Oleh PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Bangunan.
Agar perhelatan pemilu itu dapat dinikmati.
Sebagai pesta demokrasi.
Bahwa kedaulatan ada di tangan rakyat.
Partai politik kami sepakat mengantarkan.
Kedaulatan rakyat itu ke yang sesungguhnya.
Nah, landasannya adalah tidak boleh kita membelah-membelah ya rakyat.
Atau membenturkan rakyat.
Tapi kita sajikan pemilu.
jadi kita sajikan pemilu dua ribu dua puluh empat adalah
Pesta demokrasi yang bisa dinikmati oleh rakyat.
Untuk menentukan kedaulatannya.
Nah, oleh karena pemilu ini diselenggarakan bersama.
Antara pemilu eksekutif dan legislatif.
Maka kerjasama ini juga tidak putus.
Pada pemilu pemenangan presiden saja.
Tetapi juga nanti termasuk pada kerjasama.
Memenangkan pemilu di legislatif.
Jadi itu tadi garis besarnya.
Yang kita sepakati bersama.
Tentu secara teknis nanti di lapangan akan terus kita bahas.
Dan seraya akan terus kita implementasikan di lapangan.
Tetapi kami sudah memulai bekerja.
PDI Perjuangan juga sudah memulai bekerja.
Untuk pemenangan Pak Ganjar.
P3 juga sudah memulai bekerja.
Jadi pemanasan politik sudah kita lakukan.
Dan ini kami terus akan mematangkan.
Dari kerjasama kerjasama politik ini.
Yang pada terakhir yaitu kesemuanya adalah.
Dilandasi untuk kepentingan bangsa dan negara dan tidak boleh rakyat kita kita hadap-hadapkan. Terima kasih. Baru saja kami menyaksikan bersama pimpinan PDIP bertemu dengan P3 dan Wakil Ketua Umum Puan Maharani bertemu dengan PLT Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono untuk menyukseskan Pilpres 2024 yang dapat dinikmati oleh masyarakat.
Dan kepentingan keberlangsungan rakyat Indonesia dan memenangkan Ganjar Pranowo sebagai calon presiden dalam pemilu 2024 dan akan.